Kereta anjlok di perlintasan Kebon Pedes membuat pelayanan di Stasiun Bogor, Jawa Barat lumpuh total.
Gerbang dan pelayanan loket ditutup petugas.
Akibatnya banyak calon penumpang terlantar dan sebagian mencari alat transportasi yang lain.
Pelayanan kereta api di Stasiun Bogor, Jawa Barat sejak Minggu siang lumpuh total.
Loket layanan dan gerbang tiket elektronik ditutup petugas pasca kecelakaan KRL di lintasan Kebon Pedes.
Akibatnya banyak calon penumpang yang terlantar dan menumpuk di selasar stasiun.
Sebagian penumpang harus mengantre untuk pengembalian tiket yang terlanjur dibeli.
Penumpang mengaku kebingungan dan kesulitan mencari sarana transportasi lain untuk melanjutkan perjalanan.
Gimana nih dengan di Brawijaya ini seperti apa?
Ya bingung juga soalnya dari Cilebut pun juga nggak jalan kan keretanya.
Jadi harus ke Depok dulu paling nggak.
Soalnya kalau misalkan lewat darat macet.
Sudah ada pemberitahuan apa belum?
sudah ada pemberitahuan apa
Jadi bingung juga sih sebenarnya pas nyampe sini baru.
Wah, kita langsung pindah ke transportasi yang lain.
Emang sebenarnya Mas mau ke mana sih?
Saya mau tujuan ke Gang Sentiong.
Mau ke Jakarta.
Jadi terkait gangguan ini, Mas, sebagai penumpang seperti apa sih sebenarnya?
Kalau saya mah biasa-biasa aja lah.
Kalau yang lain mungkin.
Lagi ada buru-buru, ya mungkin jadi terhambat gitu.
Hingga Minggu siang, PT KAI belum memastikan kepastian kapan layanan stasiun kembali dibuka.
Sementara sejumlah penumpang melanjutkan perjalanan dengan menggunakan alat transportasi lain.
Seperti angkutan kota dan angkutan online.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.